Inilah rekaman CCTV detik-detik erupsi Gunung Merapi milik Volcano YT yang terjadi Kamis pagi sekitar pukul 5.
Dari data petugas pemantauan Gunung Merapi di Pos Ngepos Srumbung, Magelang, Jawa Tengah,
Tercatat ketinggian kolom asap mencapai 2000 meter dan dengan durasi sekitar 2 menit mengarah ke barat laut.
Tidak ada laporan terjadinya awan panas dan daerah terdampak hujan abu vulkanik pada erupsi kali ini.
Meskipun kembali terjadi erupsi, status Gunung Merapi saat ini masih berstatus waspada level 2.
Ini yang 2020 baru terjadi satu kali ini.
Terus untuk dampaknya nanti cuman abu aja di sekitar lereng Merapi sebelah barat.
Belum, sampai saat ini belum ada laporan dari warga masyarakat yang terkena dampak dari abu erupsi tadi pagi.
Warga diimbau agar tidak melakukan aktivitas di radius 3 km dari puncak gunung.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.